Presiden Joko Widodo bertemu dengan tiga calon presiden, Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan juga Prabowo Subianto.
Pertemuan digelar di Istana Merdeka, Jakarta.
Pertemuan Jokowi dengan ketiga capres dimulai sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Dan dalam pertemuan itu Jokowi juga tampak mengenakan kemeja batik berwarna biru.
Dan ketiga capres juga terlihat menggunakan kemeja batik.
Ganjar mengenakan batik berwarna merah.
Dan Prabowo mengenakan batik berwarna coklat muda.
Dan Anies Baswedan mengenakan batik berwarna coklat muda.
Dan suasana makan siang itu pun tampak akrab, cair.
Jokowi juga tampak sesekali meminta para capres untuk mengambil hidangan yang tersedia.
Kami bisa melihat Presiden Joko Widodo duduk di tengah-tengah Ganjar Pranowo dan juga Prabowo Subianto.
Dan Anies Baswedan duduk berhadapan dengan